Jujur aja Bu Yola, omongan Bu Yola semalam itu bikin saya jadi kepikiran.
Ibaratnya kita itu seperti membuka keran air, tapi keran itu tidak bisa ditutup kembali.
Iya, Bu. Aliran itu akan terus mencari jalan. Tidak bisa kita bendung.
Baguslah, Ibu Yola membicarakannya semalam.
Masa cuma saya dan Kusoy yang bisa jadi imam?
Tapi kamu ingat, Kusoy, kalau jadi imam ayatnya jangan panjang-panjang.
Puasa kita ini masih dalam taraf puasa dendam.
Beduk maghrib bunyi, semua dimakan.
Begitu sholat pada ngantuk.
Iya, Pak Ustadz, saya belajar dari pengalaman tempoh hari.
Jaga kekhusyuan makmum.
Iya, Pak Ustadz.
Agama itu bukan hanya ke atas.
Tapi juga ke samping.
Hablum minallah dan hablum minanas.
Kalau hablum minanas kita bagus.
Insya Allah hablum minallah kita juga bagus.
Iya, Pak Ustadz.
Kalau tidak, artinya kamu tidak percaya agama.
Pasti bisa jadi imam.
Atas dasar apa saya ditunjuk jadi imam?
Sanggup atau tidak?
Ajan saja gemetaran.
Jan.
Ustadz. Allah.
ajaan yang bisa aku pasti
Jujur aja, Bu Yola.
Omongan Bu Yola semalam itu bikin saya jadi kepikiran.
Ibaratnya kita itu seperti membuka keran air.
Tapi keran itu tidak bisa ditutup kembali.
Aliran itu akan terus mencari jalan.
Tidak bisa kita bendung.
Baguslah, Ibu Yola membicarakannya semalam.
Jadi sekarang kita udah bisa memulai untuk memikirkan jalan keluarnya.
Ibarat membangunkan macan tidur.
Saya merasa seperti itu.
Kita yang membangunkan, kita yang bertanggung jawab.
Sebentar lagi juga udah masuk puasa, Bu.
Ya mudah-mudahan aja nanti Kang Kusoy punya rencana.
Kalau begitu saya pamit pulang ya, Bu.
Anak-anak sebentar lagi pulang.
Saya.
Denger katanya ada TKW juga yang baru pulang ya?
Kalau nggak salah tuh namanya Yati, Bu.
Kalau gitu nanti saya akan coba ke rumahnya deh.
Saya akan mencari cara untuk mempengaruhi Claudia.
Karena Claudia itu semakin kuat.
Saya juga akan coba bicarakan dengan Pak Karnadi, papahnya.
Ya sudah kalau gitu saya pamit dulu ya, Bu.
Aceng kumat lagi.
Jam segini belum pulang juga.
Jangan-jangan dia benar-benar punya pacar.
Nyari rumah Sain.
Edward, kayak biasa ya, ganti baju, sholat, baru makan.
Mak, Aceh langsung jalan lagi ya, Mak ya.
Mau cariin rumah buat wasain.
Debbie masuk dulu.
Tapi katanya Wasain nggak cocok, dia nggak mau yang itu.
Akhirnya Aceng disuruh nyari lagi deh.
acing jalannya mak ya
Jangan-jangan dia trauma, Cu.
Cucu rasa juga begitu, Pak.
Tapi masalahnya tadi teh Ciyati bilang ke cucu.
Dia teh gak mau kerja lagi, gak mau balik lagi ke luar negeri.
Sekarang kamu kembali ke rumah Bu Yati.
Pastikan dia nggak bicara masalah ini ke siapa pun.
Khususnya ke Dokter Clara dan Bu Guru Yola.
Emangnya kenapa, Pak?
Ini pesan Bu Yoyo, Cu.
Ya udah Pak, kalau gitu cucu jalan sekarang ya Pak.
Cepetan ya, Cu.
Kapan Mamang panen?
Ya, perkiraan sih awal-awal puasa.
Saya mendekati cucu.
Supaya dia mau bergabung sama kita, Mang.
Kalau saya berhasil meyakinkan cucu.
Kang Edet sama pengusaha pasti jadi lemah.
Karena kekuatan mereka adalah cucu.
Istri-istri tidak akan berangkat jadi TKW.
Itu teh ide bagus.
Tapi kenapa kamu tidak begitu yakin?
Kalau cucu teh mau bergabung sama kamu.
Kalau Mamang sih melihat.
Rugi kalau cucu teh bergabung sama kamu.
Dia akan kehilangan mata pencarian.
Cucu teh jadi istri seseorang di antara kita.
Tapi yang pasti suaminya bukan Mamang.
Ini, Dok, rumahnya Bu Yanti.
Ya udah In, gak apa-apa.
Saya ditinggal aja di sini.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Makasih ya, In.
Assalamualaikum.